Bangunan liar di kolong tol Pluit arah bandara.
Pejagalan Penjaringan Jakarta Utara terbakar pada Sabtu pagi.
Diduga kebakaran ini akibat salah satu kompor yang berada di dalam rumah.
Sedang menyala dan ditinggal oleh pemiliknya.
Bangunan liar di kolong tol Pluit arah bandara.
Pejagalan Penjaringan, Jakarta Utara terbakar Sabtu pagi.
Akibatnya, tol Pluit arah bandara terpaksa ditutup sementara.
Pengendara yang melintas di dalam tol terpaksa berhenti.
Lantaran api maupun asap pekat membumbung tinggi.
Sehingga mereka terpaksa menunggu api dapat dipadamkan.
Diduga kebakaran ini akibat salah satu kompor yang berada di dalam rumah.
Sedang menyala dan ditinggal oleh pemiliknya.
Api pun menyambar ke bahan yang mudah terbakar hingga bangunan liar lainnya.
Api dapat dipadamkan setengah jam setelah petugas pemadam kebakaran.
Menerjunkan 15 unit mobil pemadam kebakaran.
Lokasi kebakaran ini berada di Kelurahan Pejagalan.
Kecamatan Penjaringan, tepatnya di kolong tol Air Baja di RW 7 ya, RW 16.
Dan tadi informasi yang kami terima adalah bahwa penyebab kebakaran sementara.
Kita akan cek lebih lanjut.
Itu ada rumah yang ditinggali oleh Ibu Nurjana.
Tapi posisinya kompornya masih nyala.
itu yang berapa
Sementara ini jumlah bangunan kurang lebih 100.
Bangunan dengan jumlah orang sekitar 300 orang.
Pasca kebakaran, warga mulai mengais barang yang dapat diselamatkan.
Kebakaran ini membuat 300 orang kehilangan tempat tinggal mereka.
Hingga kini mereka bingung akan tinggal di mana.
Lantaran harta benda mereka sudah ludes terbakar.
Lagi ngambil barang-barang yang masih bisa dijual.
Boleh menghadap sini, Bu?
Emang rumah Ibu?
Yang bisa diselamatin apa aja, Bu?
Baju doang yang dipakai.
Anak-anak semua selamat, Bu.
Itu waktu itu kejadian lagi ngapain sih, Bu?
Katanya sih dengar-dengar kena masak ya.
Oh, lagi masak.
Air katanya lupa matiin.
Sabtu siang, sebuah tenda dari Dinas Sosial DKI Jakarta.
Berdiri tak jauh dari lokasi kejadian.
Untuk menampung warga korban kebakaran.